Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto mengapresiasi mundurnya Idrus Marham dari kursi Menteri Sosial sekaligus kepengurusan Partai Beringin.
Surat pengunduran diri Idrus sudah diterima Erlangga pada Jumat pagi.
Sementara itu Presiden menghargai dan menyerahkan proses hukum yang sedang berjalan kepada KPK.
Bahwa DPP Golkar juga sudah menerima surat pengunduran diri Bapak Idrus Marham tertanggal 24.
Agustus hari ini, dan DPP memberikan apresiasi atas kerelaan Bapak Idrus Marham.
Juga terhadap jiwa kesatria Pak Idrus Marham untuk mengundurkan diri sebagai pengurus DPP Partai Golkar.
Ya, ini kan kasus lama, ya kita menghargai apa yang.
Menjadi wilayah kewenangan KPK.
Cukup ya.
Idrus Marham mundur dari jabatan Menteri Sosial serta kepengurusan di Partai Golkar.
Lantaran merasa telah berstatus tersangka dalam penyidikan kasus dugaan suap PLTU Riau I.
Pegiat anti korupsi Donald Faris menilai Idrus mengambil langkah politik yang cepat dan tepat.
Agar Jokowi tidak terkena tanggung jawab secara moral, apalagi politik.
Idrus Marham resmi menyampaikan surat pengunduran dirinya sebagai Menteri.
Sosial kepada Presiden Joko Widodo. Idrus mengundurkan diri karena alasan proses hukum dirinya dalam kasus dugaan suap PLTU Riau I.
Dalam keterangan persnya di Istana Kepresidenan Jakarta.
Idrus mengakui sudah mendapat surat pemberitahuan penyidikan dari KPK sejak Kamis sore kemarin.
Selain itu, Idrus pun menyebutkan alasannya mundur dikarenakan tiga hal.
Salah satunya untuk menjaga nama baik Presiden Joko Widodo.
Saya tadi menyampaikan bahwa sebagai ya.
Sebagai apa namanya, sebagai bentuk pertanggungjawaban moral saya.
Maka saya mengajukan permohonan pengunduran diri sebagai Menteri Sosial.
Kepada Bapak Presiden dengan beberapa pertimbangan.
Pertimbangan yang pertama adalah.
Untuk menjaga kehormatan Bapak Presiden yang selama ini kita kenal.
dan yang kedua

dan yang kedua
Pemimpin yang memiliki reputasi, komitmen dan konsistensi yang tinggi.
Dalam pemberantasan korupsi di Indonesia.
Selang beberapa jam setelah Idrus mundur, Presiden Joko Widodo resmi melantik
Politikus Partai Golkar Agus Gumiwang Kartasasmita.
Tercatat, dalam kurun waktu 4 tahun Jokowi sudah melantik 3 menteri sosial.
Pilihan kita tidak jauh-jauh meleset.
Tugas khususnya ya segera menyelesaikan masalah yang ada di NTB.
Dan masalah-masalah yang berkaitan dengan persiapan untuk PKH di.
2019. Itu aja, nggak banyak-banyak.
Sementara itu kepada detik.com, pegiat anti korupsi ICW.
Donald Faris menilai pengunduran diri itu agar Presiden Jokowi tidak dikaitkan.
Dalam kasus korupsi yang menjerat Idrus Marham.
Donald pun menambahkan.
Idrus mengambil langkah politik yang cepat agar Jokowi tidak terkena tanggung jawab secara moral.
Selain mundur dari jabatannya sebagai menteri.
Idrus menegaskan dirinya juga mengajukan pengunduran diri sebagai kader Partai Golkar.
Nama Idrus Marham muncul sejak pertama kali kasus dugaan suap PLTU Riau I mencuat medio Juli lalu.
Total ada tiga kali Idrus datang ke KPK untuk memberikan keterangan.
Hingga pada akhirnya Idrus tiba-tiba mundur dari jabatan menteri.
Karena merasa sudah berstatus tersangka.
juli antoni sekjen partai solidaritas indonesia
Presidennya akan maju sebagai calon.
Bisa jadi sebuah riak politik yang tentu saja punya dampak politik. Dan untuk membahas topik kami malam hari ini, saya sudah ditemani oleh Raja Juli Antoni.
Sekjen Partai Solidaritas Indonesia. Terima kasih, Bang Tony. Selamat malam. Saya manggilnya Bro Tony aja sesuai dengan kebiasaan. Dia maunya dipanggilnya Bro, oke ya.
Kemudian ini bukan bro tapi bang.
Bang Habibur Rahman, Kabid Advokasi DPP Partai Gerindra.
Terima kasih Bang Habib sudah datang.
Kemudian yang bisa memberikan perspektif hukum terkait dengan ini.
Ada Bang Donald Faris, Koordinator Divisi Korupsi Politik dari Indonesia Corruption Watch.
Terima kasih Bang Donald.
Pasti Anda mengira saya akan bertanya langsung kepada.
Bung Tony ataupun Bung Habib, tapi saya akan bertanya ke Bung Donald dulu sebenarnya.
Bagaimana Anda melihat, kita kan tidak bicara.
Oke, ini kasus korupsi yang kemudian sudah terendus cukup lama.
Tapi akhirnya muncul di tahun politik pula.
Kemudian ketika menjadi menteri.
Perspektif Anda seperti apa terkait dengan kasus hukum?
Idrus Marham, menteri dan tahun politik.
Sebelum saya akan kedua pelaku di sini, pelaku politik.
Sebenarnya anasir tahun politik.
Dan dikaitkan dengan isu politik.
Itu tidak akan pernah usai.
Sebab agenda politik di republik ini nggak pernah tuntas.
pilkada serentak saja dua ribu lima belas dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas
Sampai dengan Pilpres 2019 itu penuh dengan agenda agenda politik.
Jadi kalau ditarik ke isu tahun politik.
Sebenarnya agak susah kita membangun argumentasi dari pendekatan bahwa.
Apa yang dilakukan oleh penegak hukum menurut saya murni persoalan penegakan hukum.
Bagaimana kita membaca kasus ini?
Kalau kita lihat kronologis rentetan peristiwa.
Kasus ini kan pengembangan dari operasi tangkap tangan.
Yang juga dilakukan di rumah dinas Idrus Marham pada waktu.
Ketika menjadi menteri ya.
Ketika jadi menteri.
KPK kemudian mengembangkan.
Dan kemudian dari pengembangan tersebut tentu ada langkah langkah hukum yang sudah dilakukan oleh KPK.
Terkait dengan status Pak Idrus Marham.
KPK belum secara resmi menyampaikannya.
Dan kalau kita lihat.
Tadi sempat ada waktu bahwa hari ini, malam ini KPK akan mengumumkan terkait dengan.
sudah siap siap nampaknya bung nona tadi ya
Tapi kalau saya duga bahwa ini ada kaitannya.
Mundur ini ada kaitannya dengan pengembangan kasus yang dilakukan oleh KPK.
Jadi ada sektor penyelenggara negara.
Ada sektor swasta yang diproses.
Dan jangan lupa kita.
Core business dari proyek ini adalah PLN.
Jadi saya menduga akan terus ada pengembangan kepada sektor-sektor lain.
jadi tidak akan berhenti di situ
Sebelum masuk kepada dua politisi ini.
Saya mau mengajak Anda untuk menjelaskan kepada kami semua orang-orang awam.
Bagaimana bisa orang yang tidak duduk sebagai anggota parlemen pertama.
Kemudian tidak lagi menjadi pengurus inti partai sebagai sekjen atau ketua umum.
Dan Menteri Sosial.
Itu bisa terlibat dalam urusan PLN.
Tanpa saya mau mengkonklusikan atau mendahului apa yang sudah dilakukan oleh KPK.
Tapi kalau konstruksinya bertanya artinya kan sah sebagai.
Tapi kalau kita lihat konstruksi kasusnya, Mas.
Sebenarnya sudah banyak sekali perkara perkara di publik ini.
Yang tersangka kasusnya tidak berkaitan langsung dengan core unitnya.
Misalnya kasus Nazarudin.
Dia adalah anggota Komisi 3 DPR RI.
Tapi menggarap proyek-proyek yang ada di Komisi.
proyek proyek yang ada di komisi olahraga
Pada waktu itu.
Kasus yang mengaitkan ada Subandrio.
Atau yang paling juga fenomenal adalah kasus impor daging sapi.
Yang kemudian presidennya tidak berada pada komisi yang menangani kasus impor daging sapi.
Kasus ini adalah trading influence.
Sebenarnya kalau kita tarik kepada.

Tapi di trading influence itu elemennya adalah.
Suap, ada gratifikasi, ada penyalahgunaan.
Tapi kalau kita membaca secara lebih gamblang.
Sebenarnya adalah trading influence.
Nah, kalau ditarik kepada kasus.
Bagaimana kasus ini terjadi?
Kasus pembangunan 35.000 megawatt proyek yang sedang digadang-gadang pemerintah ini.
Adalah mengibatkan skema di mana pihak swasta yang membangun infrastruktur itu.
Dan kemudian menjual listrik itu kepada PLN.
Nah, ada tangan-tangan yang kemudian.
Mau mencari keuntungan di situ.
Keuntungan yang tidak semestinya.
Dan ada kompensasi di situ.
Saya sebenarnya sudah mendengar apa kompensasi kompensasi itu.
Tapi tentu saya tidak mau mendahului apa yang dilakukan.
Bahasa tongkrongannya ini adalah jualan kuasa.
Jualan pengaruh dan memperoleh.
Jadi ini pedagang rente mencari rente ekonomi.
Rent seeking sebenarnya dan mencari keuntungan di situ.

Ini bukan hanya soal Idrus Marham, tapi.
Ada berkaitan dengan politisi yang sudah dijerat Golkar sebelumnya.
Ini kan orang yang ngurusin listrik, kira-kira begitu.
Ini ada, oke, indera-indera penciuman Anda.
Fakta-fakta yang Anda teliti selama ini.
Ini berhubungan dengan kontestasi politik.
Tahun politik, jadi ada hubungan dengan fundraising misalnya.
Atau ada kaitan itu atau memang ya ini tabiat saja?
Atau masalah yang sudah lama sekali?
Kalau yang bacaan saya terkait kasus ini.
Belum ada arah kepada.
Penggalangan modal secara politik.
Apalagi dia di struktur partai sekarang bukanlah level elit lagi.
Bang Donald ditahan dulu sebelum kita lanjutkan kepada dua politisi.
Kita akan bergabung ke KPK sekarang.
Nampaknya konferensi pers akan segera dimulai.
Juga harus bertanggung jawab secara hukum.
Menurut bukti-bukti yang sudah didapatkan oleh KPK.
Yaitu terkait dengan kasus dugaan suap.
Sehubungan dengan proyek PLTU Riau I.
Selengkapnya akan disampaikan oleh Bu Basaria Panjaitan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam rekan-rekan semuanya.
Pada hari ini, tepatnya tanggal 24 Agustus, hari Jumat 2018.
Kami akan menyampaikan informasi tentang pengembangan penanganan perkara.
Yang terkait dengan penerimaan hadiah ya oleh anggota DPR.
Yaitu peristiwa yang pada tanggal 13 yang lalu.
Masalah jual beli listrik dengan konsorsium unit pembangunan proyek IPP di Provinsi Riau.
Sebelumnya KPK telah melakukan kegiatan tangkap tangan.
Yaitu pada hari Jumat tanggal 13 Juli 2018.
Dalam kasus dugaan penerimaan hadiah atau janji oleh anggota DPR.
Terkait kesepakatan kontrak kerjasama pembangunan PLTU Riau I.
Kemudian dilanjutkan dengan proses penyidikan.
Sejak Sabtu 14 Juli 2018.
Dan dua tersangka ditetapkan pada saat itu.
Yaitu EMS yang merupakan anggota Komisi 7 DPR RI.
Dan satu lagi adalah JBK sebagai pemberi merupakan swasta.
Dan beliau juga pemegang saham dari Black Gold Natural Resources.
Kemudian dalam proses penyidikan KPK tersebut.
Ditemukan sejumlah fakta baru dan bukti permulaan yang cukup.
Berupa keterangan saksi, surat, dan petunjuk.
Sehingga dilakukan penyelidikan baru.
Tertanggal 21 Agustus 2000.
Dengan satu orang sebagai tersangka baru.
Yaitu atas nama IM.
IM ini adalah.
Merupakan Menteri Sosial.
Tersangka IM diduga bersama-sama dengan tersangka EMS.
Yang merupakan anggota Komisi 7 DPR RI.
Diduga telah menerima hadiah atau janji dari JBK.
Yaitu JBK sebagai pemegang saham BNR.
Terkait kesepakatan kontrak kerjasama pembangunan PLTU.
KPU di Riau 1. Atas perbuatannya.
Kemudian EM disangkakan melanggar pasal 12 huruf A.
Atau pasal 12 huruf B.
Atau pasal 11 Undang-Undang Nomor.
Sebagaimana diubah dengan undang-undang.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP atau pasal 56 kedua KUHP junto pasal 6 ayat 1 KUHP.
Konstruksi perkaranya adalah sebagai berikut.
IM juga mengetahui dan memiliki andil terkait dengan penerimaan uang oleh FMS dari JBK.
Yaitu sekitar November sampai Desember 2017 diduga EMS menerima uang sejumlah 4 miliar.
Kemudian sekitar bulan Maret dan Juni.
Diduga EMS menerima sejumlah uang yaitu dua.
Kemudian IM juga diduga berperan mendorong agar proses penandatanganan.
Purchase Power Agreement, yaitu jual beli dalam proyek pembangunan PLTU Riau.
Selain itu, IM juga diduga telah menerima janji.
Untuk mendapatkan bagian.
Yang sama besar dari jatah EMS sebesar 1,5 juta US dollar.
Yang dijanjikan JBK apabila proyek PLTU Riau I berhasil dilaksanakan oleh JBK dan kawan-kawan.
Dalam penyidikan perkara awal yang sudah dilakukan sejak 14 Juli 2018 hingga hari ini.
Sekurang-kurangnya penyidik telah memeriksa.

Yaitu antara lain.
Para pejabat PT Pembangkit Jawa Bali Investasi.
Yang diperiksa di sini.
Kemudian direktur keuangan.
Ada direktur operasi.
Kemudian juga termasuk Direktur Pengembangan dan Niaga.
Serta Corporate Secretaries.
Kemudian juga dari pegawai dan pejabat PT PLN.
Antara lain Direktur Pengadaan Strategis 2.
Kemudian juga pegawai PT PLN Batubara.
Selain itu juga diperiksa.
Direktur PT China Huadian Engineering Indonesia.
Kemudian mantan Sekjen Partai Golkar.
Sekarang yang menjadi Menteri Sosial ya.
Dan juga karyawan-karyawan dari pihak swasta.
Sebagai pemenuhan salah satu hak tersangka.
Maka KPK telah mengirimkan pemberitahuan.
Pada IM pada hari Kamis 23 Agustus 2000.
Itu kira-kira yang dapat kami sampaikan.
Perkembangan penanganan kasus.
Peristiwa tangkap tangan tanggal 13 Juli yang lalu.
Sekian dan terima kasih.
Wassalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bu Basar ya.
Jadi total sekarang.
Ada sekitar 3 orang.
Tersangka yang diproses.
Dalam penyidikan ini.
Baik penyidikan tanggal 14 Juli.
Ataupun tanggal 21 Agustus.
Sesi tanya jawab.
Sekitar satu atau dua sesi ya.
Silakan kalau ada teman-teman yang ingin bertanya. Satu.
Cukup 4 orang dulu ya.
Ya, terima kasih. Saya Haris dari Detikcom.
Ada beberapa pertanyaan yang ditanya. Langsung aja.
Ya, itu tadi keterangan dari pimpinan KPK.
Terkait kasus yang mendera Idrus Marham.
Mantan Menteri Sosial.
Kami akan segera kembali dengan pembahasannya.
Usai jeda berikut ini tetap di CNN Indonesia Prime News.
Sore kemarin. Maka apa yang terjadi hari ini?
Misalkan saja mundur sebagai menteri.
Dan saat yang bersamaan juga.
Pak Jokowi melantik.
Menteri Sosial yang baru, menurut saya itu adalah.
Langkah politik lanjutan sebagai konsekuensi.
Logis dan konsekuensi yuridis.
Dari munculnya seorang Idrus Marham.
Tapi catatan kita adalah.
Ini menteri sosial kedua dalam 10 tahun.
Terakhir. Yang pertama siapa?
Bachtiar Chamsyah. Kasus impor.
Daging sapi dan mesin jahit.
Dan juga oleh KPK juga.
Kursi panas juga sebenarnya.
Kalau kita tarik, sekalipun orang berpikir.
Bahwa Mensos ini tidak punya.
Mainan kuat secara.
Politik, tapi juga dia.
Kalau diisi oleh politisi dia bisa menjangkau.
Sektor-sektor ekonomi. Bahkan ini bukan.
Sektor yang dikelola oleh Kementerian Sosial sendiri.
Seperti kata Anda tadi ya.
Oke, kita masuk ke sektor politik ya sekarang.
Nah, ini kan kasus.
Korupsi pertama yang mendera.
Pemerintah Presiden Jokowi ada.
Satu menterinya yang menjadi tersangka.
Saya mau ke Bang Tony dulu.
Punya dampak nggak buat Presiden Jokowi?
Buat partai partai koalisi.
Dan ini menjelang tahun politik ini punya.
Dampak yang ada menjadi tamparan.
Nggak buat Jokowi sendiri?
Ya, jadi hari ini ada dua perasaan.
Yang datang secara bersamaan.
Ada sedih karena.
Pak Jokowi yang selama ini.
Menegaskan dirinya dan mempraktekkan.
Ada satu orang pun menterinya yang.
Kalau kita bicara dengan berapa.
Birokrat juga terjadi internal ya.
Anggaran lebih ketat.
Prosedurnya lebih transparan, akuntabel ya.
Tapi pada hari ini akhirnya ada.
Satu orang menterinya.
Yang baru menjabat berapa bulan.
Yang kemudian kena kasus korupsi.
Tapi saat bersamaan saya juga mengapresiasi.
Selain sedih itu apresiasi juga.
Bang Idrus Marham.
Sangat gentle ya.
Saya baru tahu bahwa memang ada tadi.
Sprindik ya, tapi paling tidak sampai.
Barusan saya tahu bahwa dia mundur.
Dan dia katakan bahwa.
Bersedia untuk diproses.
Proses hukum ya, disiapkan.
Meneruskan proses itu.
Berbeda dengan politisi.
Lain biasanya kan ada pura-pura.
Sakit atau bertahan.
Sekuat tenaga sampai kemudian memang.
Dipaksa oleh KPK.
Untuk dicekok oleh KPK gitu.
Dan tidak ada.
Pikiran konspiratif bahwa ini.
Ada kekuatan asing yang masuk.
Seperti yang dilakukan oleh politisi lain bahwa ini.
Politisi lain itu siapa maksudnya?
Ya kan banyak biasanya kan yang bilang bahwa ini ada.
Intervensi dari Amerika.
Dari Yahudi ketika presidennya kena.
Misalkan atau apa gitu. Tapi ini itu.
Mengatakan bahwa ini proses hukum, silakan maju.
Dia mundur gitu ya.
Dan satu hal yang saya perlu sampaikan.
Apresiasi juga bahwa Pak Jokowi juga karena.
Menteri Sosial terutama dengan bencana NTB ini.
Dia mengangkat menteri sosial baru.
Hanya dalam hitungan jam dan kemudian.
Menteri baru ini dapat melaksanakan tugas. Seberapa mencoreng?
Pak Jokowi kepada anti korupsi dengan
Ya, kita tahu bahwa korupsi ini adalah
Penyakit yang sudah.
Mengurat mengakar di republik kita.
Tapi dengan tadi apa komitmen.
Pak Jokowi untuk melakukan.
Saya dapat cerita dari.
Beberapa birokrat yang mengatakan.
Betapa Pak Jokowi sedemikian detailnya.
Untuk memperlihat potensi-potensi kebocoran.
Tapi ternyata masih ada gitu ya.
Jadi kebobolan nih, apa kecolongan?
Kecolongan, kecolongan boleh.
Dikatakan kecolongan, tapi sekali lagi.
Saya kira ini tidak akan.
Menampar atau tadi mencoreng.
Image Pak Jokowi. Sekali lagi ini adalah sektor.
Yang sangat luas ya. Berapa
Yang dilakukan oleh Pak Jokowi, tapi nggak ada yang
Mangkrak seperti Hambalang misalkan gitu loh. Karena
Tidak hanya menteri tapi juga ini politisi.
Dari partai, salah satu partai utama.
Pengusung dan pendukung Presiden Jokowi.
Orang naik kait-kaitin termasuk.
Kita hari ini topik dialognya mengaitkan.
ya silahkan saja
Ya silakan saja ada provokasi seperti CNN yang bisa.
Mengait-ngaitkan, tapi sekali lagi.
Fakta politik per hari ini bahwa.
Pak Jokowi berusaha keras untuk.
Menjaga tidak ada satu orang pun menterinya.
Yang terlibat kasus korupsi.
Dengan sekian banyak proyek yang.
Tersebar di seluruh Nusantara, tapi ya ada.
Ada akhirnya ini dan.
Yang kita lihat adalah bahwa kemudian.
Bagaimana kesigapan dan kerelaan.
Hati Partai Golkar dan Pak Idrus sendiri.
Untuk mundur dan kemudian juga.
Ada penggantinya secara cepat untuk layanan masyarakat supaya.
Jadi secara etika memang ini.
Kecolongan, tapi secara etika sangat diapresiasi.
apa yang dilakukan oleh menteri idrus panggham ini ya sedih tetapi
Oke, saya mau ke kubu.
Oposisi dulu, apakah melihatnya sama dengan
Apa yang dilihat Bung Tony tadi hanya.
Kecolongan sebenarnya Presiden Jokowi punya rekam jejak.
Dan komitmen yang kuat. Apakah ini hanya
Kecolongan Anda setuju, tapi sebelum Anda jawab.
Bang Habib. Saya ingin tunjukkan dulu.
Pernyataan Bang Habibur Rahman.
Di detik.com beberapa.
Saat yang lalu terkait dengan tragedi ini.
Ada pernyataan yang menarik saya.
Dan mungkin menjadi salah satu basis.
Kenapa kita adakan dialog ini bisa ditampilkan.
Nah, di belakang kita bapak-bapak, ini dia.
Idrus tersangka, Gerindra.
Pertanyakan komitmen anti korupsi.
Jadi yang pertama, saya perlu garis bawah ini.
Soal Pak Idrus ini.
Kaget hari ini menjadi.
Tersangka waktu ott.
Juga kita kaget karena kita kenal.
Beliau sosok yang bersih.
Selama ini punya integritas, bahkan di kasus.
Yang paling ini ekstrim.
Kayak iktp nama beliau juga nggak tersentuh.
Sama sekali, padahal beliau ada di.
Posisi yang bagus di Partai Golkar.
Itu satu. Jadi.
Beliau. Cuma memang kalau soal.
Kan kita bingung juga. Ini.
Tapi akhirnya ya.
Apa boleh buat, kecolongan. Dan.
Kecolongannya nggak jauh di lingkungan.
Yang cukup dekat, sangat dekat.
Dengan presiden. Si
Di lingkungan menteri loh, menteri itu bisa.
Tiap minggu ketemu, bahkan mungkin bisa.
Tiap hari ketemu.
Jadi ini inner circle-nya presiden menurut Anda?
Dengan tadi kata Pak Raja Juli.
Saya sepakat ya.
Pengawasan, perencanaan yang baik ya.
Jangan sampai kecolongan.
Ini baru satu, oh cuma satu.
Nanti kalau dua besok ada lagi yang dipanggil.
Oh, cuma dua gitu kan.
Itu kan satu dari cuma berapa menteri?
Yang cukup besar sekali gitu. Jadi
Ini yang menarik, ini proyek.
Infrastruktur di kelistrikan.
Kalau dikatakan tadi mulainya juga.
Nggak jauh-jauh amat di.
Desember kalau nggak salah atau Januari 2000.
Jadi baru-baru ini saja ya?
Ya, bukan warisan masa lalu juga.
Bukan kasus lama di masa lalu.
Kemudian nih menurut saya.
Juga angle yang cukup menarik.
Pengganti beliau ya.
Pengganti Pak Idrus ini adalah.
Kalau nggak salah bendahara.
Tim kampanye nasional yang diumumkan kemarin.
Nah, kalau saya belajar dari
Ini di kasus-kasus yang terjadi di daerah.
Nah, itu juga mesti hati-hati.
Jangan sampai tergelincir, kita sama-sama.
Kasus terjadi menjelang pilkada.
Itu dana bantuan sosial disalahgunakan.
Untuk kepentingan petahana.
Nah, itu juga kita mesti sama-sama.
Kawan-kawan di koalisi juga punya komitmen yang sama dengan kita.
Kita semua punya tekad yang sama.
Biar lawan kalau tendensi ke sana.
Pasti kita Jadi intinya ada mencium.
Ada potensi-potensi itu juga disalahgunakan.
Jadi kita ingin Apa tuh?
Kita semua mewaspadai.
Ini tahun politik, tapi tadi dikatakan.
Dan pengalaman praktek-praktek.
Di daerah yang banyak di ini.
Banyak dikeluhkan bahwa dana-dana.
Bansos itu digunakan untuk.
Banyak tuduhan-tuduhan seperti itu.
Nanti dimanfaatkan untuk kepentingan politik.
Kepentingan politik petahana.
Jangan sampai itu terjadi.
Nanti akan dijawab Bang Tani, tapi saya mau highlight lagi.
Anda setuju bahwa ini hanya kecolongan?
Karena memang rekam jejak Pak Jokowi selama ini.

Nggak ada yang mau Pak Jokowi nggak mau.
Tapi Anda tidak meragukan komitmen Presiden Jokowi terkait anti korupsi seperti yang Bang Tony katakan?
Itu kan bukan sekadar niatan kita ingin membatasi.
Tapi kan dituntut tanggung jawab.
Atas keinginan kita tersebut, tekad.
Bagaimana mengawalnya dan lain sebagainya.
Itu tadi namanya kasus korupsi.
Pasti memang kecolongan gitu loh.
Tapi Anda tidak meragukan komitmennya presiden ya terkait.
Semua sama ya.
Semua sama. Pak Jokowi punya komitmen yang kuat.
Dalam apa namanya memberantas korupsi. Saya
Cuma apakah cukup komitmen?
Hanya sekedar dalam dokumen Nawacita.
Atau bagaimana turunannya.
Sehingga memang benar-benar bisa memproteksi.
Dan ini jadi pembelajaran bagi kita bersama.
Oke, dan Anda lihat ada celah, ada celah.
Antara komitmen Nawacita dengan pelaksanaan.
Katakan begitu, tapi saya katakan ke depan.
Ke depan kita mesti.
Apa jadi pelajaran kita bersama. Baik.
Memang susah, agak susah memancing politisi ini. Oke, saya
Bang Tony menanggapi gimana?
Tadi bagaimana komitmen tadi katanya.
Ya ini tidak sesuai komitmen, kemudian potensi juga.
Pelanggaran karena Menteri Sosial kursi panas.
Apalagi Agus Gumiwang adalah.
Ya pertama clear ya bahwa kita melawan korupsi.
Kita menganggap bahwa korupsi ini adalah.
Extraordinary crime yang harus dilawan.
Secara bersama-sama ya. Itu satu sisi.
Dan saya tidak mau melakukan.
Komparasi misalkan ya.
Oh, zaman dahulu lebih banyak menterinya.
Sekarang satu-satu aja udah beban gitu loh.
Tapi saya mengatakan, sekali lagi ingin mengatakan bahwa.
Komitmen itu ada.
Dan komitmen itu dicoba dilaksanakan semaksimum mungkin.
Ya, bagaimana kemudian tadi.
Tata kelola pemerintahan yang baik itu dicoba dipraktekan.
Ya, ada kasus ini.
Blessing in disguise juga untuk mengatakan bahwa memang.
Sistem yang dibentuk belum sempurna dan oleh karena itu.
Masih ada kesempatan untuk menyempurnakan itu.
Mensos nanti saya kira akan dibicarakan.
Ya, dengan di tim pemenangan.
Misalkan ketika itu dia.
Bersedia menjadi apa, menjadi.
Bagian dari tim, tapi kemudian.
Pak Jokowi sendiri yang memerintahkan.
Mengarahkan supaya Bu Sri Mulyani fokus.
Menjadi menteri dan menggarap soal APBD.
Bang Agus ini saya kira juga akan ada.
Solusi yang lebih baik. Jadi kekhawatiran akan
Menggunakan fasilitas negara, kekuasaan.
Dan pengaruh untuk Insya Allah enggak.
Membantu pemenangan petahana itu tidak ya?
Insya Allah enggak. Insya Allah pasti Anda menjawab seperti itu.
Tapi apakah Donald juga setuju dengan pernyataan
Kedua politisi ini kita akan tanya.
Usai jeda berikut ini, tetap bersama kami.
Obrolan off air yang tidak bisa kita ungkapkan di on air.
Saya membaca kasus ini tentu akan berdampak.
Secara politik dan secara
Legitimasi kepada paling tidak dua.
Karena wajar kemudian.
Ketua Umum Partai Golkar yang melakukan.
Konferensi pers juga karena konsekuensinya.
Adalah narasi-narasi Golkar bersih.
Kemudian akan dipertanyakan.
Keberadaannya. Sejak awal, sejak
Kasus ini terkena operasi tangkap tangan.
Narasi dan Golkar bersih itu sudah dipertanyakan.
Oleh publik dan saya kebetulan juga.
Pernah diajak juga dialog soal Golkar bersih.
Di sini. Kemudian yang kedua.
Apalagi terkait dengan kasus ini dikembangkan.
Pada level Idrus Marham.
Mantan sekjen Partai Golkar.
Dan posisi itu tentu tidak main-main.
Ofisial tentu mewakili partai politik.
Ke publik tentunya.
Yang kedua, apakah ini punya dampak?
Kepada pemerintah saya yakin iya.
Hukum tidak. Sampai sekarang ya.
Karena kalau kita baca pengembangannya.
Karena pertanggungjawaban pidana itu kepada pelaku.
Perbuatan. Tapi secara
Akan berdampak Jadi beban politik.
Untuk Jokowi? Suka. Apa
Apa yang kemudian menjadi titik celah?
Utama menjadi beban? Kalau mau tarik.
Mas Budi ditarik.
Bagaimana cara masuknya
Seorang Idrus Marham ke kabinet.
Itu mulai permasalahan pertama.
Apa itu? Idrus Marham masuk.
Di luar mekanisme bagaimana.
Pak Jokowi mendesain seorang menteri.
Dalam seleksi seorang menteri. Ingat 2014.
Stabilo, main cek kepada KPK.
Dan itu kan tidak dilakukan.
Masuknya seorang Pak Idrus Marham.
Di situ kemudian publik.
Mempertanyakan bagaimana konsistensi.
Pak Jokowi dalam melakukan.
Seleksi pejabat publik. Even pada
Selevel menteri. Kenapa ada treatment?
Bukan diseleksi lah kita baca. Minta.
Konfirmasi kepada KPK karena seleksi.
Itu tentu ada pada presiden.
Pada partai koalisi.
Kita tahu ada orang-orang yang hampir jadi menteri. Ada.
Ada konsultasi dengan.
KPK dulu dilakukan? Kenapa?
Kepada seorang Idrus Marham.
Tidak ada konsultasi kepada KPK.
Dan Anda yakin KPK ketika proses
Pergantian Januari, Desember itu sudah.
Sudah mengetahui. Konferensi.
Bu Basaria Panjaitan.
Termin pemberian itu sudah dilakukan.
Di November dan Desember itu termin.
Pertama. Yang OTT kemarin itu.
Termin ketiga. Jadi termin pertama.
Itu sudah dilakukan di November.
Desember dengan komitmen 1,5.
Artinya sebelum November.
Itu penyelidik sudah.
Melakukan serangkaian penyelidikan.
Sudah ada kemudian taping.
Di situ sudah ada proses-proses.
Kalau itu dilakukan.
Artinya sebelum diangkat jadi menteri.
Bulan Februari ya? Januari. Januari.
Artinya kalau itu dicek dan diklarifikasi.
Kepada KPK. Saya yakin rekomendasi.
KPK tidak akan merekomendasikan.
Orang ini sebagai menteri.
Ini lagi-lagi melanggar komitmen.
Rekam jejaknya Pak Jokowi dalam ini ya.
Screening tadi ya. Itu secara moral.
Menurut saya pertanggungjawaban. Walaupun
Kemudian kasus ini kan.
Yang bersangkutan juga sebagai seorang menteri.
Tapi karena tempus.
Waktu terjadinya peristiwa.
Pidana ini pada saat yang bersangkutan.
Adalah seorang menteri.
Aktif. Bahkan OTT-nya ketika.
Di rumah menteri sendiri ya. Betul, tentu secara.
Moral Presiden Jokowi akan juga.
Terbawa dan pertanggungjawaban moralnya.
Saya pikir kita pasti bersepakat.
Nah, apa yang kemudian kita ke depan melihat?
Di situlah Mas Tony.
Sebagai sekjen partai membisikkan.
Harus ada standar baku seleksi.
Pejabat publik. Dan kalau Pak Jokowi.
Rekam jejak menteri harusnya.
Yang begini-begini tidak terjadi. Saya juga kaget.
Mas Budi. Hari ini langsung.
Dilantik juga Agus Gumiwang sebagai.
Menteri. Kan mekanisme rechecknya.
Juga belum dilaksanakan. Nah, itulah menurut saya.
Problemnya. Mungkin tahunya sudah 2 hari yang lalu.
Tapi rechecknya kan kemarin bisa saja.
Tapi sebelum saya kasih kesempatan Bang Tony.
Untuk membisikkan ke presiden, Anda setuju?
Bahwa ini ada yang salah dari.
Proses dari hulunya sendiri sudah salah.
Saya pikir bukan hanya soal cek ke KPK.
Yang soal ketua umum partai.
Sehingga ke kabinet atau.
Pejabat partai nggak ke kabinet juga kan kita.
Kita pertanyakan konsistensinya.
Penting ya dalam tata kelola.
Itu akan menjadi ukuran publik.
Gitu. Ini orang dari awal.
Abuse of power, menteri nggak boleh.
Dari partai dan lain sebagainya. Faktanya.
Pejabat kemarin kan masih aktif di partai.
Ya, terakhir siapa?
Yang masih di.
Airlangga Hartarto, Puan Maharani misalnya.
Mbak Puan. Itu juga.
Mesti menjadi evaluasi ya.
Bagi kita juga, bagi.
Kami juga di oposisi nanti kalau kita.
Berkuasa, kita nggak akan mempraktekan yang seperti itu.
Oke, minimal nggak berjanji gitu ya.
Kalau nggak sanggup dilakukan ya kan kita nggak.
Nggak janjikan, jangankan mau pemilu.
Tapi begitu merasa.
Ah nggak perlu inilah segala macam.
Laksanakan saja apa yang Bro Tony.
Tidak ada justifikasi sekali lagi untuk sebuah.
Tindak korupsi bahwa ini.
Sekali lagi dengan.
Praduga tak bersalah, kita persilakan.
Bang Idrus menghadapi semua ini.
Tidak perlu ada justifikasi ini itu.
Tapi ya menurut saya.
Apa namanya, kalau tadi ada istilah.
Bukan proyek yang ada di kementerian.
Beliau sendiri ya. Jadi.
Kalau dulu ada kasus di mana.
Mesin jahit segala macam itu kan memang.
Sesuatu yang dibuat oleh menteri.
Dengan power yang dia miliki di sana gitu.
Ini kan dan.
Dan Pak Jokowi setahu saya memang.
Melakukan itu apa namanya power itu.
Dia lihat dan dibatasi.
Secara lebih mikro untuk.
Mengatasi seperti itu. Kalau ini kan memang ada.
Kekuatan lain ya, influen lain yang.
Bang Tony, di tahun politik, di tahun janji.
Kampanye seperti sekarang bagaimana presiden.
Meyakinkan publik bahwa orang yang.
Tidak akan terjadi trading.
Influence di pemerintahan dia.
Yang seperti saya katakan tadi ya, ini.
Tidak hanya sebagai sekedar janji.
Tidak hanya sekedar komitmen. Kita lihat ya.
Berapa teman-teman pengusaha juga mengakui.
Sulitnya sekarang di zaman Pak Jokowi untuk.
Untuk berdagang seperti yang lalu gitu loh.
Jadi sistemnya dibuat sedemikian rupa.
Dikontrol sedemikian rupa.
Tapi bahwa ada nih yang apa.
Namanya ada masalah ya suatu hal yang.
Tidak bisa kita pungkiri dan oleh karena itu sekarang.
Tinggal bagaimana kita menyikapi ini dengan lebih baik.
Oke, Anda setuju bahwa trading influence akan masih akan terjadi dan

dan mungkin aromanya
Faktanya kan sudah terjadi.
Masih akan terjadi nggak sampai tahun politik ini?
Kita nggak ngerti ke depan ya wallahualam.
Ya, kita kembalikan kalau kemarin.
Merdeka tidak akan terjadi kita.
Ada prosedur ini itu.
Segala macam terjadi. Kita nggak ngerti.
Dalam waktu singkat apa yang dilakukan.
Untuk memproteksi hal tersebut.
Ini kan ada lagi kalau nggak salah.
Satu menteri yang dipanggil-panggil nih. Siapa, Bang?
Satu menteri lagi.
Satu ketua partai pendukung, bukan menteri.
Oh, ketua umum. Ketua umum partai Saya nggak Siapa tuh, Bang? Siapa tuh, Bang?
Ngerti? Ya kan? Nah,
Itu nanti kita juga.
Itu kan yang namanya.
Tekad memberantas korupsi kan bukan hanya di kabinet.
Tapi di kawan-kawan.
Tapi KPK bukan main politik kan?
Di tengah-tengah masih tahun politik ini.
Jadi artinya menurut saya.
Ya kan, kalau sekali.
Kebobolan, semoga nggak kebobolan lagi.
Itu harapan kita. Oke, Bang Donald.
Korupsi politik di tahun politik.
Sebelum itu, ini penting menurut saya.
Yang harus dilakukan oleh Pak Jokowi.
Sekarang bersama kabinetnya.
Selesai mengganti menteri.
Selesai persoalan, nggak seperti itu menurut saya.
Ini kan proyek 35 ribu megawatt.
Dan ini kan.
Kalau kita komparasikan.
Yang tidak tahu publik hari ini adalah.
Proyek listrik yang terjadi.
Di Indonesia selama ini.
Kemudian berapa investasi negara.
Berapa cost yang sudah dikeluarkan negara.
Kalau itu tidak buka.
Terang benderang, bukan tidak mungkin.
akan terungkap pada waktu yang lain
Tapi tahu dong datanya dong.
Kami tahu, tapi kita berharap pemerintah dong yang membuka itu. Menurut saya.
Kalau tidak ini jadi.
Bom waktu dan tidak menyelesaikan masalah.
Bahwa kemudian ada lagi.
Tidak berhenti di IM. Akan ada.
Aktor-aktor lain yang juga potensi kena.
Dan itu mungkin jadi beban politik juga.
Nah, itu yang saya sebut kalau dibukanya.
Dicicil panjang, kita harus belajar.
Dari kasus Senturi, kasus.
Hambalang, bukanya cil-cil satu-satu.
Panjang, efek elektoralnya panjang.
Nah, kalau mau.
Cepat buka kasus ini setuntas-tuntasnya.
Pemerintah melakukan evaluasi.
Dan kemudian PLN.
Ruang-ruang pemburu rente itu masuk.
Oke, yang tidak bisa dicicil juga adalah waktu.
Dialognya sudah habis, kita akan lanjutkan.
Apa namanya, berkomitmen bahwa.
Tidak boleh terjadi lagi di.
Pemerintahan kita ke depannya. Dan tetap.
Presumption of innocence lah. Nah, itu juga penting.
Oke, terima kasih Bang Habib, terima kasih.
Bang Donald, terima kasih Bang Tony atas.
Perbincangan malam hari ini. Kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut tetap bersama kami.